Istri saya bikin rujakan.
Terus mau ngundang tetangga perempuan.
Biar lebih akrab.
Lo udah ngabarin si Tati?
Saya ngasih tahu kamu teh.
Biar kamu ngasih tahu istri kamu atuh, Jak.
Neng Ineke.
Mau ngasih tahu Neng Ineke sama Neng Citra.
Diundang rujakan sama istri saya di rumah.
Orangnya kagak ada.
Saya juga tahu.
Maaf, Bu Nur, saya baru datang.
Ini pesan.
Tak ada, sudah pergi kerja dia.
Ada apa kau mencari Ani?
Gak ada apa-apa.
Tak ada apa-apa kok mencari-cari.
Ngapain lu di kemari?
Mau ngajak mancing?
Enggak, Be. Cuma mau main aja ke rumah Babe.
Di rumah bosen.
Kok Nianya indah diajak?
Di rumah sama Bang Harun.
Soalnya kalau di sini suka rewel.
Ya namanya juga.
Tapi saya jadi gak enak.
Jadi ganggu kerja.
Jadinya kita tidak bisa konsen kalau kerja.
Em, lu udah ngecek kontrakan?
Kontrakan yang mana?
Kontrakan Ineke.
Orangnya kagak ada.
Memangnya ada apa dengan kontrakan Ineke?
Kasih tahu jangan ya?
Dia kagak usah kasih tahu.
Ini urusan kita berdua.
Besok saya mau izin gak kerja.
Mau ke Bandung.
Mau nganterin Nia ke rumah mama.
Saya sama Bang Harun mau nitipin Nia ke mama saya.
Jadi sementara Mia tinggal di sana.
Loh, kenapa, Mbak?
Di sini Nia nggak ada yang jaga.
Bang Harun juga lagi cari kerja.
Si Citra sama Ineke lagi ada kerjaan di balai sidang.
Kalau mau kita ke sono aja.
Balai sidang di Senayan.
Gua kagak mau ah.
Ada apa mau ketemu mereka?
Supaya gua ada temennya.
Istri saya ngundang rujakan.
Istri saya bikin rujakan.
Terus mau ngundang tetangga perempuan.
Biar lebih akrab.
Lo udah ngabarin si Tati?
Saya ngasih tahu kamu teh.
Biar kamu ngasih tahu istri kamu.
Istrinya si Tisna ngajakin rujakan di rumahnya.
Tati udah tahu.
Kan belanja buah-buahannya bareng sama Tati.
Ntar Tati ke sana habis masak.
Mau.
Ikut ngerujak bareng gak di rumah Teh Iyo?
Mak kenapa sih?
Ani diundang rujakan nggak, Tis?
Neng Ani nggak ada di rumah, Pur.
Tadi kan gue udah anterin ke kantor, lu gimana sih?
Kalau Citra diundang nggak?
Tadi saya ke kontrakannya.
Neng Citra sama Neng Ineke juga nggak ada.
Eh, bilang aja lo mau ngobrol sama Citra.
Kamu sama Ineke sampai kapan kerjanya?
Istrinya temen gue.
Mau ngundang kamu sama Ineke rujakan.
Kalau nggak bisa ya udah nggak apa-apa.
Tati udah selesai masak makan siang.
nanti ke rumah t i o ya
Ini lagi dibikin kok kuenya.
Suruh kemari buruan.
Bantuin emak bikin kue.
Aduh, Mak lupa udah terima pesanan kue.
Bolu 5 loyang buat ntar sore.
Main catur yuk.
Sekali doang, Bang.
Eh, mau ke mana lo?
Tadi katanya nggak mau main catur.
Cerita apaan sih?
Gue mau beli kaos.
Emangnya lebih murah?
Bukan masalah murahnya, Cimot.
Tapi belinya gitu loh.
Emangnya kalau beli kaos dari Ani kenapa?
Hah, lu kagak ngerti.
Kasih tahu dong.
Udah jadi ngerujaknya yo.
Bapak sudah undang siapa aja?
Bapak teh tadi nggak jadi ngundang yo.
Nah, tadi Bapak ketemu Tisna di jalan.
Katanya dia aja yang ngundangnya.
Terus bapak teh langsung aja ke rumah Babe.